Baik, Pak, ada yang bisa saya bantu?
Ya, saya mau pesan kopi satu ya.
Eh, kamu mau gak?
Eh, boleh deh sekalian.
Oke, pesan kopinya tiga kalau gitu ya.
Baik, Mbak. Permisi dulu.
Makasih.
Oh, ya, sebentar ya, Mas.
Bentar, tadi dua itu penyet.
Terus teh es manis ya.
Ini semuanya 55.000.
Ini uangnya ya, Mas? Iya.
Duh, ini orang udah mau pergi.
Tapi Randy belum sampai ke sini.
Aku coba tahan dia lagi kali ya.
Oh ya Mas, mau dibungkus nasi uduk itu buat keluarga?
Atau ada yang lain?
Nila penyet juga ada.
Saya bilang enggak ya enggak, Bu.
saya juga mau
Saya tidak punya banyak waktu.
Iya, Mas. Sebentar, sebentar.
Aduh, dia udah pergi lagi.
Randy belum datang.
Gagal deh rencanaku.
Jangan sampai ada orang yang ngenalin gua di luaran.
Ren, buronannya udah pergi nih.
Dia pakai topi sama masker ya.

bukan itu dia
ruang aja yang shovel
Gue.
Ada apa itu?
Mereka nyebarin wajah gue di internet.
Lu nahan gua di sini.
Terus ngancurin makanan gue.
Nyokap lu jadi korban.
Orangnya jadi kabur gara-gara mama nih.
Keselamatan mama lebih penting buat aku.
Apaan sih kamu nggak?
Yaudah kalau gitu gue aja deh.
Kamu tuh ya.
Biar lancar semuanya.
Masih belum bisa.
Baik, Pak, ada yang bisa saya bantu?
Ya, saya mau pesan kopi satu ya.
Eh, kamu mau nggak?
Boleh deh sekalian.
Oke, pesan kopinya tiga kalau gitu ya.
Baik, Mbak. Permisi dulu.
ya terima kasih
Jangan lama-lama ya.
Nggak nunggu di sini.
Pak, ngebut dikit, Pak.
Si Randy udah gak kejar gue lagi.
Perut gua mules lagi nih.
Sampai gak ya gua ke kos-kosan?
Masih 10 menit lagi.
Gua sampai gak ya?
Mungkin ada baiknya aku kabarin Papa Surya.
Soal masalah Elsa dengan preman itu.
Papa Surya ngira aku nggak perhatian lagi sama Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. No.
Aku cuma mau informasikan aja ke papa.
Aku udah bicara dengan Elsa.
Dan memang betul.
Mengalami pemerasan sama preman yang itu, Pak.
Preman ini ngajak Elsa untuk ketemuan.
Makanya besok aku ingin dampingin Elsa.
Aku juga ingin ketemu dengan preman itu.
Untuk menyelesaikan semua persoalan ini.